Kedua pelaku penyanderaan di salah satu rumah di kawasan Pondok Indah, Jakarta Selatan sudah berada di Polda Metro Jaya.
Dan untuk mengetahui perkembangan pemeriksaan terhadap pelaku, ada produser lapangan CNN Indonesia Raff Raff Kahfi di Polda Metro Jaya.
Raff Raff, sudah sejauh mana penyelidikan polisi terhadap tersangka pelaku? Ya, sejauh ini memang belum ada yang diberikan keterangan kepada pihak awak media yang saat ini menunggu.
Tadi satu tersangka sudah datang, kemudian lepas 15 menit kemudian atau 20 menit kemudian satu tersangka lagi juga sudah datang. Jadi kedua tersangka ini tidak datang secara bersamaan.
Namun dari kedua tersangka ini semuanya langsung digelandang masuk ke dalam ruang pemeriksaan untuk dilakukan interogasi atau juga pemeriksaan lebih lanjut untuk mendalami sebenarnya motif apa yang terjadi.
Sehingga mereka melakukan aksi perampokan yang berada di Pondok Indah.
Menurut Kasubdit.
Penerangan Masyarakat Humas Polda Metro Jaya AKBP Murbaya sendiri bahwa sampai sejauh ini belum ada keterangan yang bisa diberikan karena pihaknya masih melakukan pendalaman yang jauh lebih serius lagi.
Sehingga dijanjikan bahwa rilisnya nanti akan diterbitkan pada esok atau mungkin juga pada hari Senin.
Dan dua penyandera saat ini diduga diketahui bernama John.
Dan juga SEP ini belum juga diketahui apa sebenarnya selain juga motif, apakah memang benar-benar motifnya adalah terkait masalah pencurian murni atau tindak kriminal murni atau memang ada konflik lain yang menyebabkan mereka melakukan penyanderaan tersebut.
Ya, Raff Raff, motif belum diketahui namun identitas sudah diketahui. Apakah kedua pelaku ini kemudian akan ditahan di sana dan sampai berapa lama?
Ya, tentu saja untuk mendalami pemeriksaan lebih lanjut, maka sampai saat ini mereka nantinya akan tetap ditahan di Direktorat Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Dan sejauh ini juga masih belum ada keterangan sampai berapa lama nantinya mereka akan ditahan.
Namun untuk sambil menunggu rilis resmi dan juga pernyataan resmi dari pihak Polda Metro Jaya sendiri, maka besar kemungkinan bahwa mereka masih tetap akan mendalami kasus ini.
Sampai mereka menemukan jawaban yang pasti dan sampai menunggu hal tersebut, maka mereka tetap akan menjadi tahanan di Polda Metro Jaya.
Ya, satu lagi Raff Raff, apakah kedua pelaku ini sudah didampingi pengacara ataukah sudah mereka meminta pengacara?
Sejak datang secara terpisah dari pukul 3 sore tadi, mereka tidak bersama dengan pengacara mereka, namun mereka langsung di.
Gelandang bersama dengan pihak kepolisian. Dan sampai sejauh ini pengacara ataupun juga kuasa hukum dari keduanya juga belum tampak dan juga belum diumumkan apakah mereka nantinya tetap akan menggunakan pengacara untuk membela mereka.
Baik, kita tunggu perkembangan selanjutnya dari Anda nanti.
Raff Raff Kaffi melaporkan. Terima kasih.